Saat ini saya bersama kawan-kawan dari dokter, nakes,
Perawat, bidan, dokter gigi, dan lain-lain ya di DPR untuk memperjuangkan, menolak.
Rancangan Undang-Undang Kesehatan. Nah, rancangan Undang-Undang Kesehatan ini
Dinilai tidak berpihak kepada rakyat secara keseluruhan. Nah, ini kita sedang ada di mobil.
Untuk menuju ke Komplek Parlemen Senayan untuk bertemu dengan Komisi 9 ya, Pak ya.
Panja RUU Kesehatan. Kira-kira akan memperbincangkan apa nanti dalam? Kita
Tuntutan kita sudah final, kita ingin RUU Kesehatan ini dihentikan. Setuju? Setuju. Setuju. Kenapa harus
Dihentikan? Karena banyak hal-hal yang mengancam kesehatan masyarakat dan kedaulatan Indonesia. Oke.
Harusnya seperti apa harusnya? Harusnya karena ini bicara tentang RUU Kesehatan, bicara tentang
Hak fundamental, hak konstitusional rakyat dibicarakanlah melibatkan seluruh stakeholder.
Jangan terburu-buru gitu kan. Dan kami membaca ada kepentingan oligarki dan kepentingan asing di RUU.
Ini. Mas Bonus, Mas Bang, Baiklah, untuk selanjutnya kami persilakan kalian dari PDGI. Penolakan pada Undang-Undang Kesehatan baru sudah mencapai klimaksnya. Dalam demonstrasi dokter.
Dan tenaga kesehatan awal Juni 2023 lalu, mereka merasa pemerintah dan
DPR mengabaikan masukan mereka. Sebenarnya hiruk pikuk tentang undang-undang kesehatan ini.
Gimana sih, Dok? Ya, hiruk pikuknya itu sudah lama dari tahun lalu ketika muncul pertama kali draft RUU.
Yang katanya tidak jelas apakah dikeluarkan oleh DPR atau pemerintah. Tapi yang buat kita aneh itu.
Adalah kok bisa ada sebuah rancangan undang-undang 400 pasal nggak ada yang ngaku gitu loh. 400 pasal.
Pasal lebih, ya kan? Maksudnya nggak ada yang ngaku gimana dong? Nggak ada yang ngaku yang buatnya siapa. Padahal sebelumnya.
Prolegnas sebelumnya di awal tahun 2022 nggak ada, ya kan? Jadi apa urgensinya tiba-tiba
Memunculkan rancangan undang-undang dengan mekanisme omnibus. Nanti ketika Februari 2024.
Baru ada yang ngaku ini inisiatif DPR. Oh, jadi sekarang udah clear. Udah clear. Ini
Inisiatif Inisiatif DPR. Nah, tetapi kemudian dalam perjalanannya kita melihat ada dinamika terkait
Dengan daftar inventaris masalah yang dikeluarkan oleh pemerintah. Ternyata dari
penipuan yang terkait dengan daftar inventaris masalah yang dikeluarkan oleh pdi dan kemudian dalam perjalanannya kita melihat ada
yang dikeluarkan oleh pemerintah

kok beberapa substansinya
hampir sama dengan draft yang

Ada naskah akademik, ada sosialisasi.
Dan lain-lain. Ini kan tidak jelas, ya kan?
Jadi secara prosedural saja.
Banyak pertanyaan. Belum lagi.
Kemudian dia terburu-buru, sembunyi-sembunyi.
Pembahasannya. Tapi karena banyak sekali.
Substansi yang bermasalah, kami.
Kelompokkan dalam tiga kelompok. Permasalahan
Kemanusiaan, kemudian persoalan.
Kemanusiaan dulu. Kemanusiaan, bicara tentang
Bicara tentang bedah mayat, ya kan?
Baru kemudian kalau bicara
Tentang keamanan, kita bicara tentang
Dokter asing yang masuk tanpa di.
Filter, ya kan? Belum bicara tentang.
Data kesehatan yang bisa ditransfer ke luar negeri.
Itu kan bicara tentang
Keamanan.
Bicara tentang ketahanan tadi.
Ya, ketahanan itu.
Ya misalnya tentang dokter asing itu masuk.
Tanpa difilter. Bisa aja kan dia dokter asing.
Bukan tujuannya untuk mengobati.
Bisa jadi dia utusan dari negara lain.
Intelijen segala macem dan segala macem.
Belum lagi tentang obat-obatan yang nanti.
Masih bisa diekspor dari luar ke Indonesia.
Dengan tujuan-tujuan tertentu.
Ini yang kami sangat concern di situ.
Substansinya. Dan sampai dengan hari ini.
Belum ada tanda-tanda terkait dengan substansi ini.
Aborsi, misalnya kita
Lihat aborsi itu di Undang-Undang tahun 2009.
Disebutkan aborsi itu ada dua indikasi.
Indikasi medis dan indikasi akibat perkosaan.
Yang menyebabkan gangguan psikologis berat.
Itu di Undang-Undang tahun 2009. Di
Di RUU ini disebutkan.
Indikasinya hanya dua, indikasi darurat medis.
Dan indikasi perkosaan saja.
Jadi perkosan yang tanpa disebutkan.
Pemerkosaan yang menyebabkan apa?
Itu masalah aborsi.
Kemudian di sebelumnya.
Syarat aborsi itu adalah 4.
Tapi ini menjadi 14 minggu.
Soal dokter asing yang boleh praktik di Indonesia.
Kita pertama prinsipnya.
Dokter asing itu kita nggak ada, kita tidak anti dokter asing.
Karena selama ini.
Banyak dokter asing yang praktek di Indonesia.
Tujuannya untuk ahli teknologi.
Jadi dokter subspesialis di negara lain.
Dia ngajarin dokter-dokter kita.
Setelah dokter kita sudah handal.
Dia balik ke negaranya. Itu nggak ada masalah di kita.
Bahkan beberapa kali kita bikin seminar.
Undang dokter asing juga untuk bicara.
Itu nggak ada masalah di situ.
Tetapi yang menjadi masalah di RUU ini.
Ada dokter yang praktek 5 tahun di negaranya.
Udah bisa nyelonong praktek di kita.
Perdata pidana juga menjadi persoalan di
Karena gini, bicara tentang praktek kedokteran saja.
Di Undang-Undang Praktek Kedokteran itu.
Pernah ada pasal tentang pidana penjara.
Yang sudah dihapus oleh Mahkamah Konstitusi.
Belum lagi bicara tentang tenaga.
Kalau dibaca di Undang-Undang Keperawatan dan Kebidanan.
Itu mereka hanya ada.
Hukuman penjara, pidana penjara itu sudah.
Nggak ada di Undang-Undang Keperawatan dan Kebidanan.
Sekarang muncul di RO ini.
Sebentar, berarti dokter ketika misalnya
Masyarakat merasa tidak puas.
Dia langsung bisa Bisa menggugat.
Tanpa ada lapor dulu.
Secara etika dan seterusnya.
Diteliti Di undang-undang ini nggak bisa. Betul.
Di undang-undang ini diberikan kebebasan.
Setiap warga negara untuk melaporkan langsung ke jalur hukum.
Apa titik kritisnya ketika ini diterapkan?
Ya, semua orang bisa menggugat dokter.
Terus soal perizinan yang katanya
Nggak perlu diperpanjang per 5 tahun.
Oh, itu STR.
Itu STR namanya, surat tanda registrasi.
Itu STR itu dikeluarkan oleh konsil kedokteran namanya, atau konsil.
Dievaluasi tiap 5 tahun sekali.
Kenapa dievaluasi tiap 5 tahun sekali?
Alat aja itu harus dikalibrasi.
Alat-alat kedokteran di rumah sakit. Kelayakan.
Itu harus diperiksa.
Alat-alat kedokteran di rumah sakit.
Itu setiap tahun harus dikalibrasi.
Harus dicek. Itu baru alat.
Yang jadi khawatiran kita apa?
Jadi sekali lagi dari pembicaraan kita tadi.
Kita tidak bicara tentang ID-nya.
Kita bicara tentang masyarakatnya.
Saya menemui Melki Lakalena.
dari Panitia Kerja Rancangan.
Komisi 9 DPR untuk memastikan.
Posisi kasusnya seperti apa sih Pak Mer sekarang?
Ya, kalau pembahasan RUU Kesehatan kan berjalan.
Dari bulan April.
Sampai saat ini ya.
Itu di Komisi 9 maksud saya.
Itu kan berlangsung dengan terbuka.
Bahkan kalau kita tarik lagi ke belakang.
Di Badan Legislasi DPR.
Baleg DPR RI pada saat penyusunan.
Sebagai hak inisiatif DPR RI.
Itu juga sudah saya dengar juga itu melibatkan banyak.
Sekali kalangan. Jadi rumusan yang
Menjadi hak inisiatif DPR RI itu juga.
Sudah melibatkan banyak sekali kalangan.
Untuk juga bisa terlibat dalam penyusunan.
Draft inisiatif DPR RI kemarin.
Pemerintah juga saya dengarkan.
Membuat semacam ada ratusan.
Public hearing juga mendengarkan masukan masyarakat.
Jadi kalau terkait dengan ada.
Pemberian kesempatan memberikan masukan.
Itu sudah sangat luar biasa dibuat oleh DPR RI.
Pada tahap awal di Baleg.
Pemerintah ketika membuat public hearing.
Untuk membuat dim-dim yang kemudian ada 3.000 lebih ini.
dan kami sendiri di dpr ri kemudian membuat
Ketika membahas juga sama.
Kan ini kan tidak bisa dihindari.
Dalam undang-undang kesehatan ini kan.
Ada aspirasi yang mungkin saja.
Nah, kalau materi yang kemarin.
Disampaikan dalam demo teman-teman.
Nakes tersebut itu secara umum.
Yang disampaikan tersebut sudah kita putuskan semua.
Seperti yang mereka minta. Seperti
Mencegah liberalisasi bidang pelayanan kesehatan.
Itu berjalan. Kita tetap.
Menjaga nasionalisme dan juga.
Kemandirian di bidang pelayanan kesehatan di tanah air.
Jadi orang bilang.
Tentang bagaimana kita membuka bagi dokter asing.
Tidak seperti yang digambarkan. Semua itu dengan
Aturan ketat dengan hal tertentu.
Di mana misalnya ya dokter.
Itu boleh datang dari luar negeri itu.
Warga negara asing, dokter lulusan luar negeri ini.
Boleh datang di daerah yang memang kita.
Di situ kekurangan dokter misalnya, atau memang.
dengan spesifikasi tertentu yang memang kita sendiri belum punya
Dan sebagainya. Jadi tidak dibuka umum.
kayak macam semua orang bisa datang ke sini tidak seperti itu
Tapi ada hal-hal syarat-syarat khusus.
Yang kita berikan sehingga nanti tidak gampang.
Orang ke sini dari luar negeri untuk kerja di sini.
Di bidang kesehatan.
Salah satu yang dikasih masukan itu adalah ini, Pak.
Itu juga sama. Kalau STR juga sama.
Kita juga sebenarnya.
Sepakat dengan pemerintah bahwa.
STR itu berlangsung seumur hidup.
Akan diberlakukan selama 5 tahun sekali akan dikeluarkan ya.
Oleh otoritas tertentu untuk.
Membuat mereka bisa praktek.
Seperti saya ini kan apoteker ya.
Harusnya saya bisa praktek dong.
Saya mempersiapkan diri untuk bisa berpraktek.
Karena saya bukan bersiapkan diri untuk praktek.
Di apotek misalnya, saya tidak perlu ada SIP.
Tapi saya sebagai apoteker.
Sampai dengan mati saya tetap apoteker.
ada dokter dokter yang ada di komisi sembilan
Ataupun di komisi yang lain, mereka tetap dokter.
Sampai mati. Tapi kalau dia mau praktek.
Itu dia mesti ada proses evaluasi dulu yang 5 tahun sekali.
Itu akan dicek gitu. Nah, itu.
Ada nanti otoritas tertentu yang akan nanti mengeluarkan izin.
Nah, cuma memang persoalannya adalah.
Kalau dulu itu semuanya itu melalui.
OP. Betul. Nah, sekarang ini.
Pemerintah akan ambil alih itu.
Untuk nanti itu akan melalui.
Proses apa yang dulu.
OP melakukan itu secara.
Apa namanya, lebih dominan misalnya.
Dia akan ditarik dia lebih ke tengah.
Nanti jadi akan menjadi urusan dari.
Misalnya nanti konsil pemerintah dan juga.
Perwakilan masyarakat juga untuk duduk akan menjadi.
Apa bagian yang akan memutuskan.
Untuk urusan urusan ini.
Artinya pelibatan organisasi-organisasi profesi.
Yang kemarin ikut turun itu
Masih akan ada di kemudian hari atau gimana? Kan tetap ada. Jadi
Organisasi profesi juga tetap diberikan ruang.
Dalam undang-undang ini, kita tetap akan memiliki organisasi profesi.
Jumlah akan apakah akan.
Satu atau lebih yang pasti kita ikut.
Undang-Undang Dasar yang.
Memberikan pesan bahwa.
Kebebasan berserikat berkumpul itu kan.
Untuk semua orang. Jadi dalam organisasi.
Profesi pun juga menyesuaikan gitu.
Nah, nantinya kalau saya lihat dari
Gambaran kemarin diskusi dengan pemerintah itu.
OP bisa mungkin lebih dari.
Satu dan akan dibikin standar yang sama untuk semua.
OAP untuk kemudian bisa melaksanakan tugas-tugas.
Sebagai OP yang diakui gitu.
Soal apa namanya gugatan pasien terhadap
Dokter yang dalam undang-undang yang baru ini.
RUU yang baru ini tanpa melalui
Apa namanya, sidang etik dulu.
Kalau sekarang gini, ini juga hoax.
Juga kalau yang berkembang di luar ini.
Jadi sebenarnya kan yang diputuskan oleh kami di Undang-Undang.
Kesehatan ini adalah kita ingin memberi
Ruang bahwa para dokter.
Teman-teman bidan, perawat, farmasis.
Dan semua tenaga kesehatan itu.
Akan juga mendapatkan namanya imunitas terbatas.
Dalam imunitas terbatas itu artinya.
Itu istilah-istilah kami ya.
Ketika mereka melakukan sebuah proses.
Kekeliruan, kesalahan, kelalaian ataupun.
Dia tidak serta-merta langsung diproses dalam peradilan umum.
Akan ada mekanisme internal.
Di masing-masing tenaga kesehatan.
Tersebut atau tenaga medis tersebut.
Untuk melihat apakah ini pelanggaran disiplin.
Atau penanganan etis yang memang itu kemudian.
Memang bisa diproses dalam konteks yang lain.
Itu sidangnya di Jadi sebenarnya.
Sidak itu ada di internal tenaga kesehatan dulu.
Nanti akan melihat duduk perkara.
Dari kelalaian, kesalahan ataupun juga.
Yang di lapangan itu. Jadi.
Tidak langsung otomatis masuk dalam peradilan umum gitu.
Ini demo besar kemarin itu.
Itu apakah masih
Ada ruang untuk
Kemudian RUU ini berubah.
Atau diubah atau apa pun, Pak?
Sebenarnya sampai dengan undang-undang ini.
Dibahas dan diputuskan dalam.
Paripurna DPR RI masih.
Masukan itu masih mungkin saja terjadi, tapi sebelum diputus.
Ketika kami sudah membahas di
Tingkat satu antara kami dengan pemerintah.
Membahas seluruh hasil dari.
Hasil panja yang sudah dibahas berhari-hari atau.
Berbulan-bulan ini. Salah satu yang mereka ingin.
Mereka sampaikan dan bahkan.
Kemungkinan mogok, Pak. Artinya ini.
Berapa urgennya persoalan.
Saya melihat begini, kalau mogok yang sampai
Sampai itu terjadi juga.
Menurut saya nanti yang akan jadi.
Jelek justru teman-teman nakes sendiri. Pertama.
Begini, pasien pasti terganggu.
Itu sudah melanggar, itu sudah.
Melanggar apa yang menjadi.
Ya, sumpah kita lah.
Saya kan juga tenaga kesehatan, jadi saya tahu bahwa.
Sumpah kita itu bukan.
Urusan demo, urusan menyangkut hal-hal.
Yang menyangkut kita punya diri ya.
Jadi kalau kita demo.
Kepentingan diri kita itu saya kira tidak pada tempatnya lah.
Tapi yang penting.
Adalah menjaga keselamatan pasien, menjaga.
Menjaga kesembuhan pasien lah.
Yang kedua juga.
Banyak masukan sampai ke kami bahwa.
Justru di luar pengurus-pengurus organisasi profesi.
Tersebut. Ini anggota-anggota biasa ya.
Anggota-anggota biasa dari organisasi profesi.
Tersebut itu justru malah mendukung.
Banyak banget malah. Hampir semua.
Anggota Panja itu menyampaikan bahwa.
Ini yang ribut cuma para pengurus-pengurus di atasnya.
Doang, baik di pusat, terutama yang di pusat.
Di daerah mah nggak ada.
Begini. Kenapa mereka mendukung, Pak?
Ya, justru mereka merasa bahwa mungkin RUU.
Kesehatan ini justru ruang pengap yang
Selama ini mereka tidak dapat, mungkin diperoleh.
Benarkah dokter di daerah
Menyetujui hal itu?
Ini obrolan saya dengan salah satu dokter.
Di daerah terpencil Indonesia.
Tepatnya di Halmahera Selatan.
Dokter Diki mungkin bisa memperkenalkan diri.
Siapa sekarang bertugas di
Oh iya. Mana gitu, Dok?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan saya Dr. Diki.
Hardiansyah.
Sebagai pegawai negeri sipil di
Kerja tempat kerja ini di
Rumah Sakit Umum OBI.
Buton, Kecamatan Obi.
Kabupaten Halmahera Selatan, Maluku Utara.
Diki dan mungkin.
Dokter-dokter lain yang ada di daerah.
Nggak, Dok? Kira-kira pasal
Pasal apa yang sebenarnya.
Mengusung kepentingan rakyat ini.
Tahu nggak pastinya persoalan-persoalan?
Terkait Undang-Undang Kesehatan.
Yang rencananya mau diubah.
Ada beberapa pasal yang
Dipermasalahkan oleh organisasi profesi.
Sehingga terjadi penolakan.
Itu saja saya tahu, Pak.
Tergabung dalam beberapa grup.
Terutama ya grup-grup organisasi profesi ya.
Lewat situ ada sosialisasi.
Terkait rancangan undang-undang kemarin.
Dari dokter luar yang mau.
Bertugas di Indonesia.
Nah, itu seperti
Tanda kutip dia dipermudah sekali.
Keamanan dari kita.
Seperti halnya Dr.
Di luar negeri sana.
Bisa saja nanti akan mudah.
Yang kita tahu.
Sebenarnya bagi kawan-kawan dokter.
Itu apa sih, Dok, kebutuhan yang paling
Urgent bagi seorang.
Tentu kalau bagi seorang dokter kan.
Untuk dalam mengobati.
Pasien itu merupakan seni ya.
Kita harus punya senjata yang bagus.
Untuk mengobati pasien.
Sementara senjata dan peralatannya kita.
Kurang lengkap. Jadi alangkah
Peralatan, obat-obatan itu yang
Biar kita bisa.
Memberikan pelayanan yang terbaik.
Itu apakah peralatan dan obat-obatan
Atau yang ada di Indonesia itu.
Kalau dalam skala 1 sampai 10.
Kira-kira berapa skalanya, dok?
Terutama yang kurang itu.
Dalam hal-hal apa, Dok?
Bahkan dulu saya.
Itu masih ya sekitar.
Sebelumnya itu bahkan paracetamol itu.
Tidak ada. Jadi kita menunggu dulu.
Nah, itu bukan.
Waktu zaman COVID, tapi yang sebelum COVID.
Itu memang kita.
Apakah karena distribusinya terlambat?
Ya, itu yang kita.
Rasakan selama ini di sini.
Dengan kondisi seperti itu.
Bagaimana dengan masyarakatnya, Dok?
Apa yang sering
Dilakukan dokter-dokter di
Daerah seperti yang
Dr. Diki lakukan itu.
Untuk menutupi keterbatasan-keterbatasan itu.
Biasanya siasati dengan.
Mungkin jumlahnya tidak.
Diberikan banyak, dibagi-bagi.
Gitu secara.
Apakah pernah ada
Dokter Diki atau rekan-rekan kerja yang lain itu.
Mengalami sesuatu yang
Benar-benar di luar batas gitu.
Pasien ini butuh di.
Ditindaki lebih lanjut oleh dokter spesialis.
Yang ada di kabupaten.
Tapi karena kondisi biasa, kondisi.
Jadi ya seperti maksudnya.
Ndak bisa berbuat apa-apa.
Jadi kita punya.
Tidak sampai dengan sesuai dengan kita punya.
Untuk berbuat yang lebih baik kepada pasien.
Kan pasien kan kadang-kadang kan.
Persoalan besarnya, dia taunya dokter.
Yang ngurusin dan dokter.
Seperti ini, seperti ini gitu.
Pernah nggak ada komplain semacam itu, Dok?
Kalau komplain palingan eh,
Misalnya karena tidak ada.
Tidak ada pemeriksaan ini dong.
Itu yang menjadi ya komplain-komplain.
Biasa saja karena memang keadaannya begitu.
Tapi biasanya sini kan masyarakatnya.
Masih ya masih.
Mengandalkan pengobatan tradisional juga.
Jadi kita juga agak
Terlalu sulit untuk
apa namanya, melakukan pengobatan.
Kita harus betul-betul pendekatan.
Secara sosial untuk
Masyarakat bisa menerima.
Pengobatan medis itu.
Kalau menurut dokter yang sedang berbakti
Di daerah remote ini.
Di daerah terpencil ini gimana, Dok?
Melihat kondisi itu, Dok?
Juga ya, karena kita kan mau berbuat.
Yang terbaik buat pasien, tapi.
Jangan sampai apa yang kita lakukan
Itu disalahartikan.
Gitu. Jadi kita gampang.
Digugat gitu. Padahal itu sebenarnya.
Kita mau berbuat yang terbaik.
Dengan melakukan tindakan-tindakan.
Mungkin memang mereka lihat ini.
Tidak sesuai dengan apa yang dia tahu.
Kita mau melakukan itu.
Apakah mereka bisa menerima atau tidak?
Jangan sampai apa yang kita lakukan ini salah.
Jadi dilema buat kita nantinya. Begitu.
Secara kita.
Untuk dokter yang ada di Indonesia.
Sendiri di kabupaten sini ya.
Cukup mudah untuk mendapatkan izin praktek.
Kita mendapatkan SIP.
Ya, harus ada surat tanda registrasi atau
STR. Nah, ini
Rancangan itu maunya.
Jadi seumur hidup.
Nah, sementara organisasi profesi.
Tetap dengan seperti.
Hanya ada berkala, ada beberapa.
Dilakukan perpanjangan dengan ada syarat-syaratnya.
Dan saya pikir untuk
Memperpanjang STR itu.
Karena untuk mendapatkan
STR kan tuh ada.
Perhitungan SKP-nya. Jadi kita bisa
Mendapatkan SKP itu dari
Kita praktik sehari-hari.
Itu sudah ada SKP-nya. Jadi
Tidak dipersulit.
Dok, sebagai dokter yang bekerja di
Ada masukan nggak, Dok?
Kita sebagai dokter daerah yang
Daerah terpencil apalagi.
Melihat kalau ada perubahan untuk undang-undang.
Tapi sebaiknya yang
Undang-undang lama saja itu yang.
Dilihat mana yang masih kurang.
Diperbaiki, tidak perlu adanya.
Karena kalau yang saya pahami kan
Omnibus Law ini menyatukan.
Beberapa undang-undang jadi satu.
Jadi itu kayaknya tidak perlu.
Ya, undang-undang lama saja itu yang.
Dilihat mana yang perlu direvisi.
Direvisi. Kita berharap.
Yang daerah tetap.
Dilengkapi lagi lah.
Kesehatan yang terbaik.